Menjadi korban PHK tidak harus dilalui dengan meratapi nasib.
Ahmad Fatoni, seorang warga desa Grogolan, Kecamatan Dukuh Seti,
Kabupaten Pati, Jawa Tengah ini.
Mengubah nasib dengan keahliannya sejak kecil.
Ahmad menyulap lahan sawahnya menjadi kebun argo melon.
Bernilai ekonomi tinggi.
Ide awalnya ini muncul setelah dirinya menjadi korban PHK.
Dari tempatnya bekerja akibat pandemi COVID-19.
Lahan persawahan seluas 4.000 meter persegi tersebut.
Ditanami 7.000 bibit melon jenis leoni dan madurasa.
Di kebun agromelon ini, pengunjung dapat memilih.
Dan memetik sendiri melon yang akan dibelinya.
Jika dibawa pulang, pengelola memasang tarif.
Antara Rp10.000 hingga Rp25.000.
Tergantung ukuran buah melon.
Namun, pengunjung pun diperbolehkan menikmati.
Sepuasnya buah melon secara gratis.
Saat berada di lahan tersebut.
Dulu di pabrik, karena adanya COVID-19 ini.
Pada pandemi sekarang ini, saya ya kena PHK gitu.
Berhubung saya kena PHK, saya di rumah.
Saya nanam melon, terus sama orang tua saya juga.
Langsung saya jual di lahan aja.
Soalnya kalau saya kirim ke Jakarta itu.
Butuh proses juga lama.